Kawasan Puncak Sikunir di dataran tinggi Dieng, Kabupaten Wonosobo, Jawa Tengah.
Sejak Jumat dini hari sudah banyak dikunjungi wisatawan baik dari sekitar Dieng maupun wisatawan dari luar kota.
Jumat pagi saya ajak Anda ke Puncak Sikunir.
Tepatnya di dataran tinggi Dieng, masuk wilayah Kabupaten Wonosobo.
Dan saya memantau dari lokasi parkir sampai ke puncak Sikunir cukup banyak.
Wisatawan yang datang ke tempat ini.
Dan tampaknya mereka bukan hanya dari sekitar kawasan Dieng.
Tetapi banyak juga dari luar kota.
Gito, satu dari puluhan pengunjung yang naik ke puncak Sikunir, menyatakan tidak mengetahui status kawasan wisata.
Mereka datang dengan modal spekulasi.
Jika ternyata tidak boleh masuk, maka dirinya akan kembali lagi.
Beruntung, saat Gito tiba, kawasan wisata ini sudah diperbolehkan beroperasi.
Bahkan kawasan wisata yang dikelola Pokdarwis ini buka 24 jam.
Memang udah tahu kalau ini tempat ini apa wisata-wisata di Dieng sudah buka.
Belum, belum tahu.
Oh, belum tahu ya. Iya.
Hal sama juga dirasakan Aris Eko Prasetyo.
Wisatawan asal Jakarta ini mengaku senang lantaran niatnya untuk mengunjungi kawasan wisata Kawah Sikidang.
Di wilayah Kabupaten Banjarnegara, Jawa Tengah tercapai.
Dirinya tidak mengetahui kalau hari ini tempat wisata sudah.

Masuk, Aris wajib menunjukkan sertifikat vaksin dan menerapkan protokol kesehatan.
Masuk ke tempat-tempat wisata sini cukup ketat juga.
Apa saja yang ditanyakan?
Kepala Unit Pengelola Terpadu Objek Wisata Dataran Tinggi Dieng menyampaikan,
objek wisata di kawasan dataran tinggi dieng sudah buka sejak tanggal sepuluh september dua ribu dua puluh satu

Wisatawan yang datang selain wajib mematuhi protokol kesehatan,
Juga wajib menunjukkan sertifikat vaksin.
Yang di Kabupaten Banjarnegara ada Candi Arjuna, Kawah Sikidang, kemudian Telaga Merdada, Kawah Chandra di Muka, Sumur Jalatunda.
Itu semuanya sudah.
Untuk menjaga penyebaran dan penularan virus corona.
Pengelola melakukan sterilisasi dengan melakukan penyemprotan disinfektan setiap
pengelola melakukan sterilisasi dengan melakukan penyeprotan disinfektan setiap empat jam sekali